Pernah bicara nggak Pak ke Bapak soal
Jadi cawapres. Sebagai cawapres dan sebagainya udah pernah. Ya.
Orang tua itu hanya tugasnya mendoakan dan merestui.
Keputusan semuanya karena.
Pak setuju nggak, Pak?
Karena sudah dewasa, jadi jangan terlalu mencampuri urusan yang sudah diputuskan.
Setuju nggak kalau Gibran maju? Anak-anak kita.
Bapak setuju nggak Pak kalau Gibran?
Setuju nggak kalau Gibran?
Orang tua itu hanya mendoakan dan merestui.